Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Merek Global Indonesia atau APREGINDO,
Kalau Anda ingin sarapan di sini, sebagian besar pedagang di los makanan buka mulai jam 6 pagi hingga 12 siang.
Ibu Ida kenapa memilih area rooftop untuk dijadikan pusat urban farming di rumah?
Sayangnya tidak ada yang berani untuk memberikan kesaksiannya.
Dan pada jam 04.17 kita terbangkan heli dari KRI.
Jadi pemerintah juga abai terhadap kesehatan pengemudi truk.
Bahwa Israel tidak akan melakukan serangan.
Berembuk dan melihat kita harus punya.
Sehingga dengan adanya prediksi perubahan iklim, prediksi ekstrim.
Itu ada sedikit slightly rasa mangga.